Indonesia akhirnya menerima estafet keketuaan ASEAN dari Kamboja dan resmi menjadi ketua ASEAN pada tahun 2000.
Gak gitu juga kali ya estafetnya.
Penyerahan keketuaan tersebut berlangsung pada upacara penutupan KTT ke-40 dan 41 di Kamboja 13 November 2022 lalu.
Well, sebelum bicara lebih jauh soal keketuaan Indonesia di ASEAN tahun ini, kita flashback dulu yuk soal sejarah ASEAN.
Berdirinya ASEAN diawali pertemuan 5 menteri luar negeri, yakni Indonesia, Malaysia, Filipina, Singapura, dan Thailand.
ASEAN terbentuk karena persamaan geografis, budaya, dan persamaan kepentingan.
berturut turut sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Anggota ASEAN terus bertambah.
Permisi, siapa ya?
Kenalin, anggota baru.
Hingga akhirnya pada tahun 2022, ASEAN kedatangan anggota baru ke-11 yakni Timor Leste.
Sebagai ketua, Indonesia otomatis jadi tuan rumah dari KTT atau Konferensi Tingkat Tinggi ASEAN.
Di mana ini merupakan pertemuan puncak para pemimpin negara anggota ASEAN.
Tahu nggak KTT ASEAN tahun ini?
Diselenggarakan di mana?
Kurang tahu sih, Mbak.
Labuan Bajo ya, Mbak ya?
Yap, KTT ASEAN 2023 rencananya diselenggarakan pada Mei 2023 di Labuan Bajo dan September 2023 di Jakarta.
Dengan tema ini, Indonesia bertekad untuk mengarahkan kerjasama ASEAN agar semakin relevan dalam merespons.

Memperkuat posisi ASEAN sebagai pusat pertumbuhan ekonomi kawasan.
So, apalagi nih guys yang mau dikulik dari keketuaan Indonesia di ASEAN tahun ini?
Tulis di kolom komentar ya.
Sampai jumpa di video selanjutnya.